karena aku cuma cinta sama mereka
Aku sama Meka udah pacaran.
Ya saya tahunya cuma segitu aja.
Ini juga saya dengarnya cerita dari bini saya, Bu.
Gak salah lagi.
Meka memang anak Ayu yang aku buang di pos ronda.
Temenin aku yuk.
Sorry, Din, aku ada urusan. Eh, Bim.
Bim, Bim sebentar aja kok.
Maaf, tapi aku gak bisa.
Kita berdua kan udah dijodohin sama mama kamu.
Aku boleh dong ngabisin waktu bareng sama kamu.
Aku minta kamu jangan berharap lebih sama aku.
Karena aku cuma cinta sama Meka.
Aku sama Meka udah pacaran.
Fotografer dari koleksi-koleksi ini namanya Badai.
Aku punya banyak banget karyanya dia.
Kamu kenal sama dia?
Enggak sih sebenarnya.
Soalnya dia itu orangnya misterius banget.
Tapi walaupun aku gak kenal sama dia.
Aku suka banget sama karyanya.
Dan menurut aku.
Kayaknya badai itu.
Pasti sekeren hasil fotonya.
Kenapa semuanya lebih cinta sama Meka daripada sama Dina?
Mama lebih sayang sama Meka daripada sama Nino.
Dan sekarang Bimo.
Kenapa mereka selalu lebih beruntung daripada
dia belum dateng pak
Gue jadi mikirin dia sih.
Gue gak nyangka aja, Bib, ternyata orang kayak lu bisa romantis juga ya.
Pokoknya sekarang lu tenang aja.
Gue bakal siapin sesuai keinginan lo.
Lu tinggal terima jadi aja, ya.
Kok lo baru datang sih?
Pokoknya gue punya tugas khusus buat lo hari ini.
Lu siapin satu meja.
Itu konsepnya dinner romantis buat temen gue yang udah booking.
Ini udah beres semuanya?
Kenapa si Meka sedih gitu ya?
Tapi masih ada kerjaan di belakang.
Kita pasti bisa sama-sama ngelewatin ini semua.
Dan aku udah gede, Meka.
Aku berhak nentuin pilihan dan masa depan aku sendiri.
Dan aku udah gede, Meka.
Aku berhak nentuin pilihan dan masa depan aku sendiri.